Nanti akan dikeluarkan surat rekomendasi lagi dari kementerian.
Nanti akan dikeluarkan surat rekomendasi lagi dari kementerian.
Terus kita ikuti perkembangan itu.
Dengan pelukan Berarti kelompok 9 nanti tetap masih ada ya, Pak? Dia.
Kalau kemungkinan harus di delete ya dihilangkan, kita hilangkan.
Gitu. Kembali lagi ya kembali seperti semula.
Kelompok 1 sampai 8 gitu. Kalau kelompok 9 itu memang untuk
Yang baru ini yang kita rancang kan hanya fungsi.
Atau yang kemarin yang SNBP kan sudah pengumuman duluan.
Jadi yang SNBP hanya mengikuti UKT yang tahun sebelumnya, kelompok 1 sampai 8 itu.
Akan disusun ulang, dihitung ulang.